Terima kasih ya.
Dua orang itu mencurigakan, Bara.
Itu orang yang.
Tadi ada di situ, Bara.
Kok sekarang nggak ada ya?
Oh, jangan-jangan.
Mereka masuk ke dalam.
Tadi ada di situ.
Terkutuklah kau, Surotani!
Bisa memancing Surapati datang kemari.
Dan menggagalkan rencanamu.
Aku tidak peduli, Bapak.
Maka aku bunuh saja dia.
Kamu bodoh, Bestari.
Menggagalkan rencanamu sendiri.
Surotani belum jatuh.
Tapi dia bersikeras.
Untuk pulang ke Mataram.
Kalau itu urusannya.
Bopo akan buat.
Bertukuk lutut di pelukanmu.
Kamu tenang saja.
Terima beres dari Bopo.
Bopo yang akan melakukannya.
Kita langsung pulang ke rumahmu.
Aku ingin melamarmu.
Kita harus bertemu dengan ayahku.
Bukannya kalau Mardian sudah menceraikanku.
Biar kita dimudahkan segala-galanya.
Kalian udah tahu diri.
Biar aku yang hadapi.
Serahkan cemeti itu.
Mau coba jurus pendekar Basir?
Aku lagi sih.
Aku
Kalian sungguh tidak berguna.
Kalian tidak becus.
Jangankan ilmu Rawarontek.
Secuil ilmu pun tidak akan kuberikan pada kalian.
Perjalanan masih jauh.
Kalau berjaga-jaga itu.
Sebaiknya jangan berdua.
Wah, sendiri-sendiri saja.
Kamu cabut salah satu.
Kalau kamu dapat yang panjang.
Kamu boleh tidur.
Tapi kalau kamu dapat yang pendek,
Kamu yang jaga.
Kamu yang jaga, Sir.
Jaga-jaga saja pakai diundi.
Aku yang tidur ya.
Baru ikut, Pak.
Aku akhirnya yang jaga.
Suara apa itu?
Aduh. Parah.
Aduh.
suara apa itu
suara apa itu
suara apa itu bakal
saya kasih tau orang

kau gila kok pak
Minten kenapa? Dia ketakutan mendengar suara jeritan. Siapa yang menjerit? Ada orang yang
Mau mencuri cemeti Amarasuli. Aku yakin dia pasti anak buahnya Mak Lampir.
Niat ingsun ajiku. Si jaran goyang, tak goyang ing latar. Cemetiku sono lanang, upet-upet luwo benang.
Tasabatake Gunung Cukluk Watu Gempur. Tasabatake ombak gede sira. Tasabatake ati.
Surotati Pepsito edan oro-oro aden.
Kamu dari mana, Bestari?
Aku diperintahkan Bopo untuk mencari daun kumis kucing.
Untuk pengobatanmu, Kanjeng.
Tapi sepertinya di luar mau hujan.
Karena itu aku lari ke sini.
Maafkan saya, Kanjeng.
Maaf saya sudah berperilaku.
Aku tidak sopan.
Kamu benar-benar cantik, Bestari.
Kanjeng terlalu memuji.
Aku tidak bohong.
Aku berkata yang sebenarnya.
Aku tidak menyangka di hutan seperti ini.
Ada perempuan secantik kamu.